Calon tunggal Kepala Polri Komjen Pol Listio Sigit Prabowo.
Memiliki 8 komitmen dalam memimpin institusi Polri yang diungkapkan.
Saat mengikuti uji kepatutan dan kelayakan kemarin oleh Komisi 3 DPR RI.
Dan berikut ini adalah 8 poin yang dikutip dari humas.polri.go.id.
Kita coba lihat satu persatu bagaimana kemudian 8 janji Komjen Pol Listio Sigit Prabowo.
Saat nanti dia sudah dilantik menjadi Kapolri oleh Presiden Joko Widodo.
Yang pertama, menjadikan Polri sebagai institusi yang prediktif.
Responsibilitas dan Transparansi Berkeadilan atau Presisi.
Ini terkait dengan bagaimana jargon baru dari Polri yang memang berganti dari jargon sebelumnya.
Sehingga ini mengganti image Polri yang selama ini mungkin ada hal yang tidak berkenan begitu.
Sehingga jargon ini muncul dalam fit and proper test kemarin.
Dan yang kedua ini menjamin keamanan untuk mendukung program.
Pembangunan Nasional. Ini isu yang kita tahu beberapa waktu belakangan ini.
Cukup santer di tanah air dan ini tentu erat kaitannya bagaimana keamanan ini juga mendukung.
Iklim investasi di tanah air.
Dan yang ketiga, menjaga soliditas internal. Ini penting untuk menjaga image Polri.
Sebagai pengayom masyarakat. Dan yang keempat, meningkatkan sinergitas dan soliditas.
TNI Polri, serta bekerja sama dengan APH dan kementerian atau lembaga lain untuk
Mendukung dan mengawal program pemerintah ini juga penting.
Bagaimana soliditas antar lembaga yang memang kita tahu pernah tercoreng.
Akibat ulah sejumlah oknum dan diharapkan di kepemimpinan Listio Sigit nanti.
Ini kasus kasus serupa tidak terjadi.
Kita bergeser ke nomor 5, mendukung terciptanya ekosistem inovasi dan kreativitas.
Yang mendorong kemajuan ekonomi Indonesia. Ini tentu menjadi satu hal yang inovatif.
Dan memanfaatkan teknologi.
Yang ada saat ini menjadi fokus dari Kapolri baru untuk kemudian juga meningkatkan pembangunan dan kemajuan ekonomi di tanah air.
Dan yang keenam, menampilkan kepemimpinan yang melayani dan menjadi teladan, ini juga penting.
Dan yang ketujuh, bagaimana mengedepankan pencegahan permasalahan pelaksanaan keadilan restoratif justice dan problem solving.
Ini juga begitu penting karena kita tahu keadilan ini harus proses hukum harus dilakukan secara seadil-adilnya.
Tidak hanya melihat bagaimana pelaku tapi juga berpihak pada korban.
Ini yang mungkin disebut dengan restoratif justice, keberpihakan kepada korban juga harus menjadi fokus begitu dalam sebuah perkara hukum.
Dan yang kedelapan, bagaimana setia kepada NKRI dan senantiasa merawat kebinekaan.
Itu tadi kita sudah lihat bagaimana.
Kemudian janji yang disampaikan oleh Kapolri terpilih Komjen Pol Listio Sigit Prabowo yang tadi juga sudah ditetapkan oleh DPR RI dalam rapat paripurna.
Dan kita menunggu bagaimana kemudian pelantikan dilakukan di istana oleh Presiden Joko Widodo.